Susu kedelai buatan ibu saya cuma 10.000 aja.
Susah ya ternyata.
Tapi Meka harus sabar ya.
Ini kan baru hari pertama.
Mudah-mudahan nanti ke depannya lah jadi lebih gampang.
Sosok ganti nama di nomor ini, ha?
Apa sih, Kak?
Lo ngechat suami gue kenapa ngajak ketemu?
Suka sama Bang Kohar.
Kak, ini nomor sama namanya bukan aku.
Bukan punya aku.
Kamu tuh kerjanya bisanya nyalahin Meka terus.
Ibu kan dari dulu udah bilang sama kamu.
Suami kamu tuh gak bener.
Aduh, apaan sih, Bu?
Ibu ungkit aja dulu masa lalu terus.
Ibu ungkit masa lalu Bang Kohar.
Kenapa sih, Bu?
Kamu lihat di sini.
Nomor teleponnya bukan nomor telepon Meka.
Lo udah SIM card kan?
Lu punya SIM card lain kan?
Mana sih SIM card ya?
Pasti sini kan.
Kamu tinggal telepon di sini.
Susah amat sih.
Ya udah sekarang mereka pergi aja.
Biar ibu yang urus.
Dia berjualan.
Ini dia, Bang, Salma yang gue ceritain waktu itu. Hah?
Gimana? Cocok kan jadi anaknya Bu Ayu?
Aduh, abang tenang aja. Salma itu udah diinstruksiin sama Bang Kohar.
Jadi ya nggak bakal salah-salah lagi pula.
Salma tuh pasti bisa jadi pura-pura anaknya Ibu Ayu itu, ya kan?
Bener banget tuh ya.
Pokoknya Bang lu tenang aja Bang ya. Hah?
Gue udah siapin semuanya.
Syarat yang diminta udah juga.
Kalau gue perhatiin sih boleh juga.
Nah, gitu dong.
Yaudah, sekarang gini.
Lu kasih sama gua alamatnya Bu Ayu.
Biar besok gue datang sama si Salma.
Makin cepet kita ketemu Bu Ayu, makin cepet dapet duit.
Susu, susu, susu kedelai buatan ibu saya cuma 10.000 aja.
Ya Allah, susah ya ternyata.
Tapi Meka harus sabar ya.
Ini kan baru hari pertama.
Mudah-mudahan nanti ke depannya lah jadi lebih gampang.
Susu. Susu kedelai.
Mbak, beli susunya dong.
Kalau enak, besok saya beli lagi.
Iya, saya lewatin sini kok, Bu, jalannya.
Oh iya, bagus deh.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Mau cobain nggak ini susu kedelai enak banget buatan ibu saya.
Dan ini asli loh.
Susu kedelai. Susu, susu. Susu.
Loh, loh. Ini remnya mana?
Ah! Ya Allah.
Aduh, kayak kesleo deh.
Ya Allah, susu kedelainya ibu.
Pada tumpah semua lagi.
Ya Allah.
Tinggal sisa segini.
Udah telat lagi.
Waktu itu aku ketemu ibu itu di sekitar sini.
Pasti dia tinggal di sekitar sini.
Aku harus cari dia sampai dapat.
Itu ibu yang aku cari.
Kali ini aku gak akan kehilangan jejak dia.
Aku harus ikuti dia.
Gak boleh sampai kehilangan dia lagi.
Ibu kan yang waktu
Ampun, Mbak.
Kamu tuh kalau jalan matanya dipakai dong.
Ibu masih ingat kan sama saya?
Tadi kebetulan saya lewat sini dan lihat ibu.
Saya jadi teringat.
Waktu itu saya marah-marah sama ibu.
Ibu jualan di sekitar sini?
Berarti rumah ibu di sekitar sini dong?

Rumah saya memang dekat sini dan.
Saya memang lagi jualan susu kedelai.
Kalau gitu untuk menebus kesalahan saya.
Saya beli ya semua dagangan ibu.
Mau dibeli semuanya, Bu?
Ini semuanya untuk ibu.
Hah? Banyak banget, Bu.
Udah gak apa-apa.
Anggap aja rezeki untuk ibu ya.
Alhamdulillah, terima kasih banyak ya, Bu.
Ibu itu sampai jualan kayak gini pasti demi anak anak ibu kan?
Emangnya anak ibu ada berapa?
Anak saya ada dua, Bu.
Anak ibu itu semuanya anak kandung?
Atau ada yang anak angkat?
Ibu yang sudah membuang Meka 18 tahun yang lalu.
Sekarang dia berusaha untuk

Supaya Meka bisa tinggal sama dia.
Dan tidak menderita seperti sekarang.